Beralih ke informasi lain, pasca sidang perdana gugatan cuti kampanye, Basuki Tjahaja Purnama akan mengumpulkan sejumlah pakar tata negara untuk memperbaiki berkas gugatannya.
Basuki atau Ahok mengatakan akan segera merampungkan berkas tersebut.
Saya lagi siapkan supaya tidak ditolak oleh mereka.
Kalau dia dikasih tahu, saya sebagai pribadi atau sebagai gubernur, saya masih cari dong konstitusinya apa.
Saya sudah dapat konstitusi itu, saya akan ajukan lagi.
Saya nggak tahu, saya lagi kumpulkan pakar-pakar, karena saya kan terbatas ilmu saya mesti tanya sama mereka.
Ini kan dalam pikiran saya nggak ngerti konstitusi, terlalu dalam gitu. Produser lapangan CNN Indonesia Gita Miningrum di Balai Kota Jakarta. Selamat siang Gitami. Setelah sidang uji materi kemarin, Ahok mengatakan hanya butuh 2 hari untuk merevisi permohonannya tersebut. Kemudian bagaimana perkembangannya hari ini dari Balai Kota? Ya, Ratu Nabila, sejauh ini tadi sempat berbincang dengan Basuki Tjahaja Purnama.

Kembali dimasukkan ke Mahkamah Konstitusi, mengingat kemarin dari pada saat sidang MK tersebut dari hakim mengatakan bahwa Ahok harus membuktikan bahwa adanya kerugian konstitusional yang ia dapatkan.
Jika ia mengambil cuti kampanye selama 4 bulan atau masa kampanye berlangsung.
Untuk itulah dari Basuki Cahayapurnama hingga kini terus melakukan persiapan dan bahkan juga akan mengumpulkan sejumlah pakar tata negara.
Untuk melihat hak-hak konstitusional apa yang kemudian yang bisa digabungkan.
Agar nantinya berkas dari gugatan Ahok di MK bisa diterima dan sidang dapat dilanjutkan kembali.
Ya, Gita, selain mengumpulkan beberapa ahli tata negara, apakah ada rencana Ahok untuk didampingi kuasa hukum?
Iya, Ratu Nabila, sejauh ini kemarin kalau kita lihat Ahok memang tidak didampingi oleh kuasa hukum.
Ia hanya duduk bersama dengan salah seorang pendamping yang menurut Ahok itu bukanlah kuasa hukum.
Yang mewakili ya dalam sidang gugatan tersebut. Namun sampai sejauh ini Ahok belum memastikan akan menerima.
Maksud saya akan didampingi oleh kuasa hukum nantinya jika sidang kembali berlanjut. Satu ya.
Satu yang dapat dipastikan oleh Ahok saat ini ialah ia terus mendalami bersama dengan sejumlah ahli tata negara.
Untuk mengumpulkan bagaimana caranya agar gugatan yang ia ajukan di Mahkamah Konstitusi tersebut dapat diterima.
Ia dapat memutuskan untuk bisa tidak mengambil cuti kampanye pada masa kampanye nanti.
Karena sejauh ini Ahok menilai atau Basuki menilai bahwa cuti jika ia melakukan cuti kampanye.
Maka akan banyak hak-hak konstitusionalnya yang dirugikan seperti melakukan pengawasan APBD DKI.
Karena dalam masa kampanye tersebut memang tengah berlangsung pembahasan APBD.
Dan untuk itulah dari Basuki Cahayapurnama.
Merasa jika ia mengambil cuti kampanye maka jabatannya sebagai Gubernur DKI Jakarta akan sangat dirugikan.
Karena tidak dapat mengawasi APBD yang sedang berlanjut tersebut.
Ya, baik, terima kasih atas informasi Anda, Gitami Ningrum dari Balai Kota Jakarta.